Kami jujur aja kilah dulu ketika ikut mencalonkan Gibran, karena kami juga di sisi lain memang mengakui terhadap kemajuan yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Tapi setelah kami lihat lebih dalam, kemajuan ini ternyata dipicu oleh beban utang yang sangat besar. Utang kita.
Ya, itu hak beliau untuk menyatakan seperti itu.
Namun sekali lagi, kekhilafan yang disampaikan itu pendapat kami itu kurang pas, itu suatu yang sifatnya emosional.
Ketika beliau dari kubu PDIP itu saat itu memberi restu kepada Mas Gibran untuk maju menjadi wali kota, itu sudah pertimbangan sangat besar, sangat sudah mendasar.
Tidak mungkin partai yang begitu besarnya memberikan restu.
Hanya sesaat, pasti sudah penuh perhitungan.
Jadi sekali lagi soal beliau Mas Hasto menyampaikan hal seperti itu, saya rasa itu domainnya beliau sendiri. Silahkanlah.
Kami melihat Pak Hasto adalah sosok yang berjiwa kerdil.
Sebatas seorang politisi yang tidak bisa menerima kekalahan secara gentleman.
Beliau terlihat sekali tidak dalam kapasitas sebagai negarawan, ya, negarawan.
Yang harusnya menunjukkan sikap respect ya, termasuk terhadap kompetitor.
Buat generasi muda dan buat kita semua.
Adalah politik saling menghormati.
Akan tergilas oleh zaman.
Batasan umur, begitu juga wapres gitu sih, Mas.
Nggih, terima kasih Pak Hasto untuk masukannya.
Termasuk juga menyindir Pak Jokowi selalu mengucapkan kata bohong gitu, Mas.
Oh ya, mohon maaf Pak Hasto. Ya, terima kasih. Pak Hasto paling oke.
TV dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.